Pemerintah akan menanggung kerugian lebih dari 3,7 triliun rupiah setelah batal menjadi penyelenggara Piala Dunia Under 20.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan kerugian itu dihitung berdasarkan potensi penjualan tiket, merchandise, okupansi hotel hingga biaya renovasi venue.
Saat ini potensi kerugian total memang masih dikalkulasi oleh pemerintah.
Namun kerugian yang paling utama adalah rusaknya reputasi Indonesia dalam jangka menengah dan juga jangka panjang.
Triliun itu minimum dari 3,7 triliun itu rupiah.
Tapi yang menurut saya yang paling kami sangat khawatirkan adalah reputasi jangka menengah dan jangka panjang.
Itu saja yang kita harus jaga, jangan sampai Indonesia yang selama ini sukses G20, terus banyak sekali event.
Tahun ini juga banyak event dan kita menjadi.
Tuan rumah keketuaan ASEAN itu jangan sampai reputasi kita yang sudah begitu sulitnya kita bangun ini terdampak.